Rika jadi ke Tanah Abang.
Jadi dong, Kakak.
Kenapa nggak nganterin?
Rika maunya jalan sama Kakak Tisna.
Sama saya mah seru ya.
Bukan kakak, kakak Angganya lagi sibuk.
Jadi kamu masih kesel karena ditinggal sama Rika ke PRJ?
Kalau kamu pengen keselnya hilang, main catur aja cuy.
Kamu majon apa-apa main catur, apa-apa main catur.
Saya teh lagi gak mau main catur, John.
Terus kamu maunya main apa? Main gaplek?
Aku nawarin gaplek karena aku kesel, cuy.
John, kalau kamu kesel main catur aja.
Bang, ojek bang.
Atuh udah.
Hei, udah jangan rebutan.
Hei, turun, turun ah.
Sekarang kamu naik.
Tuh kan rapi.
Mana?
Kalau ada yang kertasan, saya yang uang kertasan aja, Mas.
Oh, jadi abang nggak mau terima duit ini?
Jak.
sekarang kita butuh orang tikus
Bang, ini toko servis ya?
Buka jam berapa?
Udah gak buka lagi, Bang.
makasih bang ya
Itu anak-anak belum bayar.
Udah, ikhlasin aja.
Pur, kamu udah tahu belum?
Ojak kena musibah.
Abang? Aa siap nganterin. Katanya udah nggak mau ketemu Rika. Di.
Sebelum ngojek saya mau nanya, Bang.
Dalam situ ada warnet nggak ya?
Ada, yuk saya antar.
Jauh nggak ya, Mbak?
Enggak, ini lurus, mentok belok kiri.
Di situ warnetnya. Ayo saya antar yuk.
Kalau gitu saya jalan kaki aja ya, Bang.
Saya periksa dulu ya, kira-kira ada yang mesti diganti apa enggak.
Kira-kira berapa lama ya, Bang?
Istri saya butuhnya sekarang.
Kalau gitu beli yang baru aja.
Duitnya cuma cukup buat nyerpis, tolong dah.
Yaudah sini, lihat dulu. Ntar balik lagi aja.
Neng Rika jadi ke Tanah Abang.
Jadi dong, Kakak.
Kenapa nggak nganterin?
Rika maunya jalan sama Kakak Tisna.
Sama saya mah seru ya.
Bukan kakak, kakak Angganya lagi sibuk.
Kakak Tisna cemburu ya.
kau mau cek mbak
iya saya berhenti di sini aja
Mbak? Iya. Yuk. Oke. Stop, Bang, stop. Di sini? Iya, saya.
Berhenti di sini aja. Kenapa?
Abang jalannya ngebut bikin saya takut.
Saya bisa pelan kok, Mbak.
Saya trauma, mendingan saya jalan kaki biar aman.
Eh, mbak, mbak.
Kan masih jauh.
Ntar kakinya lecet loh.
Mendingan kaki saya lecet daripada saya jatuh.
Eh, Mbak, bayar.
Dari tadi saya mau nanya.
Benar ada kejadian gawat di rumah kamu?
Nanyanya ntar aja, Tis.
Gue buru-buru mesti pulang.
Kalau berhenti berhenti terus.
Kapan kita nyampe Tanah Abangnya, Kakak?
Hari ini, Neng.
Kata Tisna lu kena musibah.
Ya, emang kenapa?
Gue mau bantu.
Ojek.
Bapak mau naik 3 ojek sekaligus?
Maaf, saya kebiasaan ngabsen.
Lagi dicek dulu katanya.
Ya mixernya lah mas abangnya.
Bisa bener hari ini?
Ya abang semuanya begitu.
Tapi katanya ntar abang suruh balik lagi mastiin.
Yah, Tati ngocok telur pakai tangan deh.
Dibilang baik aja, hidungnya langsung dut-dut.
Sebenarnya Bang Ojak itu mengalami kegawatan apa sih?
Saya kurang tahu, Pak.
Masa nggak tahu?
Sebagai tukang ojek.
Harusnya kalian seperti tubuh.
Ya, kamu itu ibaratnya kepala.
Kang Tisna seperti tangan.
Dan Bang Ojak seperti kaki.
Maksud saya, sebagai sesama tukang ojek.
Kalian harusnya seperti saudara.
Kalau yang satu sakit.
Nah, yang satu dapat merasakan sakitnya.
Nah, kalau ini saya baru ngerti.
Jadi dari tadi saya ngomong.
ah kalau sudah
saya mau cepat sebentar